Warga Desa Sadu, Soreang, Kabupaten Bandung dibuat resah dengan adanya balapan liar yang kerap terjadi usai azan subuh.
Balapan liar yang dilakukan sekelompok remaja itu dinilai mengganggu karena lokasinya di jalan umum serta menggunakan knalpot bising.
Meski kerap dirazia polisi, para pelaku balapan liar tetap tak jera dan selalu berpindah lokasi untuk menghindari petugas.
Sekelompok pengendara sepeda motor yang sedang melakukan aksi balap liar ini langsung berhamburan saat petugas patroli dari Polres Bandung datang ke salah satu lokasi balap liar di Jalan Raya Sadu, Soreang, Kabupaten Bandung, Senin pagi.
Puluhan remaja yang mengendarai motor dengan knalpot bising ini kerap melakukan balapan liar usai azan subuh pada bulan Ramadan seperti sekarang ini.
Tak hanya di Jalan Raya Sadu, beberapa titik.
Jalan lainnya di kawasan Soreang seperti Jalan Gading Tutuka dan jalan sebelum pintu masuk Tol Soroja juga kerap dijadikan sebagai ajang balapan liar.
Meski balap liar ini sering menelan korban jiwa dari para pelaku, namun mereka seperti tak jera.
Menurut seorang warga, balapan liar di jalan umum ini selalu terjadi saat bulan puasa.
Warga mengeluhkan balapan liar ini karena selain suara knalpot yang bising, juga mengganggu ketertiban umum.
Sering kalau bulan puasa itu. Bulan puasa ya.
Itu biasanya dari mana ke mana itu?
Jalurnya apa? Jalurnya dari sono ke sini ya.
Itu meresahkan nggak, Kang?
Ya kalau meresahkan pasti meresahkan. Meresahkan ya.
Hampir tiap hari ada kan?
Tiap hari hampir ada.
Dari jam berapa ke jam berapa sih, Bang? Habis.
Sampai jam berapa itu?
Sampai paling jam 6.
Sementara itu pihak kepolisian telah melakukan langkah antisipasi.
Guna mencegah aksi balap liar.
Lalu lintas telah mengerahkan 8 personil.
Semua terbagi dari 4 titik.
Yang pertama, jalur tol Soroja sampai dengan Sadu.
Yang kedua, jalur tol Gading Cincin sampai dengan Gading Ubi. Demikian, Pak.
Kami juga bekerjasama dengan Fungsi Sabara untuk mengantisipasi supaya tidak terjadi kucing-kucingan.
Dan di plotting pada jam-jam rawan.
Jam rawan jam berapa?
Jam rawan itu setelah tarawehan atau menjelang pagi dan menjelang setelah sholat subuh.
Meski sering dirazia petugas, para pelaku balapan liar ini selalu berpindah lokasi dan tetap melakukan balapan liar.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.